Terima kasih Anda masih bersama kami.
Berkas perkara kecelakaan lalu lintas.
Yang merenggut nyawa artis Vanessa Angel.
Dan suaminya Bibi Andriansyah.
Dinyatakan lengkap dan setelah 5 bulan.
Mendekam di penjara, tersangka.
Tubagus Jodi akan segera diadili.
Senin siang, Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Mengatakan kasus ini sudah diserahkan.
Ke Kejaksaan oleh Polres Jombang.
Berkas kasus sudah dinyatakan sempurna.
Dan siap disidangkan di Pengadilan Negeri Jombang.
Jawa Timur. Dalam waktu dekat,
Tersangka tunggal dalam kasus ini.
Yakni Tubagus Jodi akan menjalani persidangan.
Adapun tersangka dijerat dengan
Pasal 310 ayat 4 dan pasal 3
Dan angkutan jalan dengan ancaman.
Hukuman maksimal 6 tahun penjara.
Kemudian pada tanggal 5 Januari oleh pihak kejaksaan sudah.
Menyatakan lengkap atau P2.
Satu.
Dan barang bukti.
Sementara ayah mendiang Vanessa Angel.
Dodi Sudrajat Senin siang.
Memenuhi panggilan pemeriksaan yang dilayangkan oleh
Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Dodi diperiksa sebagai saksi terlapor.
Dalam kasus dugaan penghinaan dan pencemaran nama baik.
Yang dilaporkan oleh seseorang bernama.
Kasus ini bermula dari video Dodi.
Terkait rencana pemindahan makam Vanessa Angel.
Namun isi konten itu dianggap menyinggung pelapor.
Dodi pun dilaporkan ke Polda Metro Jaya.

Atas dugaan pencemaran nama baik.